Berani antum masukin perempuan ke dalam kamar ya?
Heh, lu jangan fitnah lu ya.
Dia yang masuk sendiri kagak pakai.
Diam lu.
Mau ke mana? Mau ke mana?
Liar saya. Dapat surat balasan dari Patin.
Tulisannya bahasa Arab.
Kumaha ini teh?
Susah juga tulisan cuy.
Ilmu lu tuh, Ang.
Ngarep-ngarepnya pengen dapetin gadis anak santri.
Yang punya pesantren.
Novi, kamu mungkin bisa kali terjemahin.
Udah belajar kan kamu sama si Musa?
Gua aja baru belajar abatasa.
Kasih tuh ke si senior Pahuk.
Lu kasih di gocap buat terjemahin.
Kalau kurang tambah goceng.
Kurang lagi seceng.
Dia mata duitan, gampang dia mah cuy.
Bahaya kalau dikasih ke dia mah.
Nanti dia nerjemahin asal-asalan lagi.
Dibajak surat saya.
Tapi mendingan nungguin Musa aja dah.
Ibu udah lama gak ada.
Ibu meninggal waktu Uyun masih bayi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu. Siapa nih? Ibu-ibu.
Ini kenalin.
Ini Wianti dan.
Tidur sama mereka?
Ini ranjang kamu.
Ya sudah, saya pamit dulu ya.
Sumpek ya kamarnya.
Gak ada AC apa?
Kepo banget sih lo.
Bukan urusan lo, tau gak?
Lagi pula sama Faruk.
Kagak bisa bahasa Arab ya?
Dari tampilan lo pada kayaknya.
Orang-orang yang gak bener yang dibuang kemari.
Cewek dilarang masuk kemari.
Emangnya kenapa?
Ntar kita kena masalah lagi.
Takut amat lu sama masalah.
Pernah amat gaya lo.
Jadi jagoan sih lu.
Minasyaitonirrajim. Berani antum masukin perempuan ke dalam kamar ya?
Heh, lu jangan fitnah lu ya.
Dia yang masuk sendiri, kagak pakai izin.
Jangan sampai lepas.
Eh, mau ke mana?
Urusan ana.
Mau nangkep anti dan menyerahkan ke sidang santriwati pesantren.
Cepet amat larinya tuh Harim.
Ana lapor Ustadz Sefu aja deh.
Qalu inna ma'akum.
Pak Ustadz Zainal.
kita minta perlindungan ustadz inang
Mereka harus ditindak tegas, Pak Ustadz.
Mereka telah menodai kesucian pesantren.
Siapa yang menodai kesucian pesantren?
Gimana nggak menodai kesucian pesantren, Pak Ustadz?
Orang-orang ini udah berani masukin perempuan ke dalam kamar.
Apa benar seperti itu?
Benar Pak Ustadz, betul.
Enggak, Pak Ustadz.
Pak Ustadz, please jangan dengerin mereka, Pak Ustadz.
Itu cuma salah sangka, Pak Ustadz.
Seperti yang mereka lihat.
Dengar ya, ini urusan bukan urusan kecil.
Ini urusan besar.
Tolong kamu panggil Ustadz Sepuh dan Umi Aida untuk datang kemari.
Ada urusan penting bilang beliau ya.
Baik, Pak Ustadz. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, kenapa harus manggil Ustadz Sepuh sama Umi Aida?
Kenapa nggak Pak Ustadz aja yang nyelesain?
Pak Ustadz gak usah terprovokasi sama.
Saya tidak terprovokasi.
Justru ini harus diselesaikan di sini.
Ini menyangkut urusan santri putra dan santri putri.
Jadi keputusannya nanti ada di Ustadz Sepuh dan Umi Aida, bukan saya.
Ada hal penting yang ane mau sampaikan kepada Ustadz Sepuh.
Ada apa, Farouk?
Jangan tergesa-gesa.
Pesantren kita sudah dinodai dengan perbuatan maksiat oleh santri baru.
Faang ame sohib-sohibnya sudah berani memasukkan seorang perempuan ke dalam kamarnya.
Siapa perempuan itu?
Santriwati yang baru aja datang.
Kau ini sudah melampaui batas.
Kita harus bersikap tegas.
Ya, kita harus bersikap tegas.
Kita lihat dulu duduk masalahnya.
Jangan kita juga jadi suuzon.
Jangan sembarangan juga, tergesa-gesa, tergopoh-gopoh.
Kita lihat dulu permasalahannya.
Pohon itu tumbuh dari kecil.
Itu nggak tegak terus.
Dan pasti banyak angin yang menerpanya.
Nah, seperti kita juga.
Semakin hari semakin tua.
Dan pasti banyak masalah yang kita hadapi.
Jadi kita harus lebih arif lagi.
Kita harus perlu banyak sabar.